Modelnya macem-macem, padahal ibunya nggak kerja di luar negeri.
Kenapa sih kamu tuh gak keluar negeri aja?
Gak usah atuh Teh, ngapain jauh-jauh ke luar negeri?
Lagian kan di sini juga masih sama-sama aja tuh cari makan.
Kalau cari makan mah di mana-mana juga bisa.
Cari kaya yang susah.
Lagi pula kamu tuh cantik.
Kamu udah diizinin sama suami kamu berarti perginya udah gampang.
Asal jangan lupa aja komisi buat saya.
Ya udah ditunggu kabarnya tuh ya.
Apa sih? Doa saya teh terkabul.
Suami saya teh motornya
Turun mesin, butuh uang 500 ribu.
Kalau suami saya teh nggak ngojek, berarti suami saya nggak punya uang.
Kalau saya sama suami saya nggak punya uang, bisa-bisa saya teh diizinin ke luar negeri teh.
Ya udah tuh sekarang kamu siapin KK, KTP sama akte kelahiran.
Buat bikin paspor, kok malah bengong sih?
Ingat, kalau jadi berangkat, jangan lupa minta doa restu dari Mak Eros.
Itu teh pasti, kan udah jadi tradisi di kampung kita.
Ya udah cepet atuh.
Ya udah tuh kalau gitu ya.
Jangan lupa berkasnya.
Sabaraha tadi ini, Kang?

Are 100 mah kurang itu.
175 juga.
Ya, Kang.
Ya Kang, kan warnanya hitam juga, Kang.
Sama hampir setiap tahun saya ke sini.
Buat langganan biar Kang Akum sering beli di sini kan.
seratus ya kang
Cari seragam SMP teh ukurannya M.
Oh, M yang menengah.
L lebar juga ada.
Eh, L aja deh, Teh.
Biar bisa dipakai lama.
Bentar saya ambil ya.
ya ampun ya ampun
eh nanti aku ambil
Eh, Etet, jangan duduk di sofa baru itu.
Eh, jangan di karpet juga dong.
Sebelum keringat kamu kering ya, coba nih makan dulu.
Wih, mantap. Makasih ya, Kang.
Ini rasanya ajib, Ted. Dimasak pakai panci mahal.
Panci made in Jerman.
Ini masakan ayam spesial.
Ted, daging ayam mah udah standar, udah biasa.
Ini makanan beda, istimewa.
Kalau mau nambah bilang ya, jangan malu-malu, banyak di belakangnya. Sok.
Mana kucingnya? Kos. Kemarin ayam tetangga saya teh bengong kayak
Mah. Maksud saya teh bukan begitu.
Daripada kamu teh bengong mikirin dapat uang.
Lebih baik teh ikhtiar.
Makanya tuh Hasan, kamu teh pinjemin saya motor ya.
Ikhtiarnya bukan itu.
Sama siapa aja?
Tau gitu mah kamu teh nggak usah usul atuh Hasan sama saya teh ah.
Gimana kalau sama Kang Dadang aja?
Walaupun dia baru beli rumah.
Tetap aja uangnya banyak.
Sebenarnya mah nggak banyak, Kos.
Ya, cukup lah.
Masalahnya uang itu untuk beli kulkas.
Masa gorden baru?
Karpet udah baru.
Gitu ya, Kang.
Maksudnya itu gimana, Kang?
Saya itu sebetulnya mau minjemin kamu, Kos.
Tapi uang itu hasil keringat istri saya.
Ya tidak etis dong.
Masa keringat istri saya dipakai sama orang lain?
Kamu juga gitu kan?
Sama istri kamu?
Belum rencana mau beli gayung.
Mau nanya. Oh, sok aja tuh kalau mau nanya mah.
Saya teh bukan nuduh.
Kemarin itu kan Akang yang pegang-pegang terus.
Iya, tapi kan waktu itu nggak pecah, Mang.
Kalau mama nggak percaya, tanya aja sama aku.
Kalau Kang Akumnya juga gak tahu gimana?
Ya, nggak tahu.
Beneran gak tahu.
Febri tutup matanya.
Tutup matanya, Bapak punya surprise.
Bapak. Ya, ada.
Tutup lagi matanya.
Tutup lagi matanya.
Tutup lagi matanya.
Emang gak ada model yang lain ya?
Sampai sekarang kelas 1 SMP.
Sepatunya ini lagi, ini lagi.
Dulu kamu suka.
Emang kapan Febri pernah bilang suka?
Kamu gak suka?
Teman-teman Febri itu sepatunya banyak.
Padahal ibunya nggak kerja di luar negeri.
Kamu tuh gak keluar negeri aja? Gak usah tuh Teh, ngapain jauh-jauh ke luar negeri?
Lagian kan di sini juga masih sama-sama aja tuh cari makan.
Kalau cari makan mah di mana-mana juga bisa.
Cari kaya yang susah.
Lagi pula kamu tuh cantik, rajin, jujur. Duh.
Di sana mah pasti gampang banget cari kerjanya.
Banyak yang mau nerima.
Tambah lagi, gajinya gede.
Ibu kamu itu Maeros.
Satu-satunya orang yang pertama kali berangkat jadi TKW.
Banyak banget orang di kampung ini yang utang budi sama ibu kamu.
Gak usah lah, Teh.
Mak udah tua.
Kalau mau berangkat, berangkat aja.
Gak usah bawa-bawa nama emak.
Memang emak ini beban.
Emak ngurusin kamu dari bayi.
Apalagi ngurus diri sendiri.